Selasa siang, Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI mengadakan konferensi pers terkait pemanggilan Rizik Sihab oleh Polda Metro Jaya.
Setelah Rizik Sihab tidak datang dipanggil 3 kali terkait kasus penyebaran konten pornografi, Polda Metro Jaya akan melakukan penjemputan paksa.
Tim advokasi GNPF MUI mengatakan bahwa saat ini Rizik berada di Mekah.
Melalui Kapitra Ampera, Rizik menyampaikan bahwa kasus yang menimpanya adalah sebuah bentuk balas dendam atas ditahannya Basuki Cahayapurnama dalam kasus penodaan agama dan merupakan demoralisasi.
Ia pun mengatakan bahwa Rizik akan kembali ke Indonesia setelah Ramadan berakhir.
Ribut masalah begini kan terganggu ibadah orang Muslim, ya toh dia pun tidak kusuk ibadahnya. Ya mungkin dilepaskan dulu Ramadan ini, baru pulang.
Jemput paksa, dihadapin. Kalau emang itu takdirnya, dijalanin.
Asal sesuai dengan prosedur. Tapi kan apa sederhana itu.